Hingga Kamis 10 Juni 2021, seluruh tempat tidur untuk pasien COVID-19 yang berjumlah 151 buah di
RSUD Al-Ihsan Provinsi Jawa Barat sudah seluruhnya terisi. Peningkatan pasien COVID.
COVID-19 di RS ini terjadi sejak 2 pekan lalu. Pihak rumah sakit juga menambah tenaga perawat sebanyak 20.
Orang yang bekerja sama dengan Persatuan Perawat Nasional Indonesia Jawa Barat. Sebagai
Antisipasi dalam 2 pekan ke depan, pihak RS akan menambah 76 hingga 80 tempat tidur untuk pasien.
COVID-19. Kini sejumlah ruangan itu masih dalam proses persiapan. Karena untuk pasien COVID itu
Tidak sama dengan pasien lain, karena pasien COVID itu dibutuhkan satu sirkulasi di udara.
Di ruangan itu ada ketetapannya, di mana itu hitungannya menggunakan suatu alat.
ACH-nya harus 12, sehingga kenapa masih kita tunda, semua jendela kita perbaiki sehingga.
Bagus. Penuhnya tempat tidur pasien COVID-19 juga terjadi di Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak Kota.
Bandung, dari 85 tempat tidur yang disiapkan, hingga Kamis pagi juga terpantau penuh. Pihak
RSKIA juga menambah jumlah tenaga kesehatan sekitar 35 orang untuk menangani pasien COVID-19.
Sebagai rumah sakit rujukan di wilayah Kota Bandung, RSKIA juga bersiap jika ada lonjakan.
Pasien. Antisipasi juga sudah kita siapkan dari 70 langsung kita buka 85 dan kita siapkan menjadi 100.
Mudah-mudahan sesegera mungkin, target sih Senin depan sudah bisa kita buka walaupun bertahap.
Juga mungkin ya 15 dulu yang kita penuhi gitu kan. Pada akhirnya akan mentok di 110 gitu. Sementara itu,
Menurut Ketua DPW Persatuan Perawat Nasional Indonesia PPNI Jawa Barat Wawan Hernawan mengatakan,
Sudah ada dua rumah sakit yang dibantu PPNI Jabar untuk menambah tenaga perawat dalam menangani pasien COVID-19. Dengan
Jumlah keanggotaan mencapai 85.000 orang, PPNI Jabar memastikan siap jika rumah sakit di Jabar.
Membutuhkan tambahan tenaga keperawatan dalam menangani pasien COVID-19. Jadi kebutuhan-kebutuhan.
Perawat di daerah itu nanti ada Korwil yang akan memberikan informasi. Contoh misalkan Depok.
Diperlukan perawat 10 orang. Nanti kita hire di daerah Depok. Bekasi apalagi ya. Jadi semuanya adalah.
Kami terkontribusi sesuai dengan kebutuhan dan lokasi di mana teman-teman perawat berada.
Wawan menambahkan PPNI Jabar juga kini tengah menyiapkan sejumlah tenaga kesehatan yang akan
Ditugaskan di 5 rumah sakit di wilayah Jawa Barat dalam waktu dekat. Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.